Saatnya saya ajak Anda untuk bergeser ke Surabaya. Ada produser lapangan CNN Indonesia Ghea Klarissa di Surabaya, Jawa Timur, tepatnya di Gedung Negara Grahadi, Surabaya.
Karena di sana juga ada upacara yang dilakukan. Silakan Gea dengan informasi Anda.
Ya, selamat pagi Daniar, saat ini saya berada di Gedung Negara Grahadi.
Di mana untuk rangkaian upacara Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur ini menggelar upacara di Gedung Negara Grahadi.
Untuk saat ini memang masih pra upacara untuk detik-detik kemerdekaan.
Saat ini juga di belakang saya ini sedang dilakukan paduan suara.
Kemudian tadi juga rangkaian upacara ini dibuka dengan sejumlah kesenian khas dari Jawa Timur sendiri.
Ada yang berbeda dalam upacara atau rangkaian upacara.
Memperingati kemerdekaan Republik Indonesia pada tahun ini.
Di mana sebelumnya memang pada saat upacara atau peringatan ini dilakukan secara terbatas.
Namun untuk tahun ini memang pemerintah Provinsi Jawa Timur ini membuka kuota khusus untuk masyarakat umum.
Khususnya di wilayah Jawa Timur untuk mengikuti secara langsung rangkaian upacara.
Mulai dari detik-detik kemerdekaan dan juga nanti pada sore hari yaitu penurunan bendera.
Untuk detik-detik kemerdekaan ini pemerintah Provinsi
Jawa Timur ini membuka 500 orang untuk kuotanya sendiri, dan menariknya memang pada saat dibuka pada tanggal 7 Agustus lalu.
Kurang dari 12 jam ini kuota langsung penuh.
Dan memang bisa saya sampaikan di belakang saya ini memang merupakan warga atau masyarakat Jawa Timur.
Dari berbagai lapisan yang memang untuk datang ke Gedung Negara Grahadi untuk mengikuti rangkaian upacara.
Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ini menggunakan tema atau kostum batik dan.
Berbagai busana dari berbagai daerah itu sendiri.
Dan bagi masyarakat yang tidak bisa bergabung dan ikut di dalam upacara di Gedung Negara Grahadi ini juga.
Difasilitasi untuk mengikuti atau melihat rangkaian acara ini dari sekitaran Gedung Grahadi.
Nah, di sisi sebelah sana memang tampak ada panggung yang membentang yang saat ini juga sedang dilaksanakan paduan suara.
Sampingnya di sekitaran Gedung Negara Grahadi ini memang menarik karena masyarakat antusiasme.
Masyarakat warga Jawa Timur ini mengikuti sejumlah rangkaian upacara ini memang bisa melihat dari sekitaran Gedung Negara Grahadi.
Saat ini memang rencananya pukul 9.30 ini akan memasuki upacara.
Dan saat ini masih pra-upacara yang mana memang diisi dengan sejumlah hiburan.
Dan bisa saya gambarkan di sini memang seperti dikemas dengan pesta rakyat begitu.
Ada beberapa cerita menarik ini yang tadi saya sempat berbincang dengan beberapa warga tamu undangan.
Yang berasal dari sejumlah daerah di wilayah Jawa Timur.
Ada beberapa dari komunitas, dari wilayah Banyuwangi.
Jember tidak hanya sekedar dari wilayah Surabaya Raya saja, namun dari berbagai daerah di Jawa Timur.
Ada juga komunitas dari teman-teman.
Beberapa komunitas seperti itu dan juga mereka mengikuti mengapresiasi dengan adanya kegiatan rangkaian upacara Hari Kemerdekaan yang melibatkan rakyat.
Oke, baik Ghea Klarissa. Terima kasih untuk laporan Anda langsung dari Surabaya, Jawa Timur.
Tepatnya di Gedung Negara Grahadi.